Gusti Ambedkasi juga pantas untuk diselamatkan.
Apa yang akan terjadi dengan
Jika kami semua meninggalkannya.
Di dalam penjara dengan istana yang dikepung oleh orang-orang Sukamana.
Ini sungguh membingungkan.
Untuk sementara waktu.
Gusti Ratu Abad Kasih.
Biar dia di sana.
Nah, begitu lebih bijaksana.
Ayo sekarang kita pergi.
Kenapa pakaianku berubah?
Kau adalah pendekar Rembulan Es.
Pendekar Rembulan Es.
Ke mana perginya anak itu?
Akan kubunuh kau sekarang juga.
Cucuku sekarang dalam bahaya.
Tidak sesuai dengan yang aku inginkan.
Cucuku terancam.
Aku harus mencari anak itu.
Kalian memaksaku untuk melakukan kekerasan ini.
Sekarang, tunjukkan kepadaku.
Di mana kalian menyekap ibundaku?
Jangan. Tulinya.
Sembuh juga. Raka.
Bangun.
Rai.
Kenapa kamu bisa tertangkap? Apa? Tertangkap? Tidak, Raka, aku bukan tertangkap. Aku menolongmu.
Ayo, kita pergi dari sini. Benar-benar kurang ajar adikku. Hah, ternyata benar. Dia masih tuli.
Memang Yudhakara kurang ajar, Rai. Aku bersumpah, Rai, kalau aku dan kamu bebas dari
Tempat busuk ini, aku akan membalas semua perbuatan Yudhakara, Rai. Raka, aku ke sini untuk membebaskanmu.
Ayo lihat ke sana. Ayo kita pergi. Lihat ke sana. Rai, Rai, Rai, Rai, Rai, Rai, kamu tenang saja, adikku. Aku yakin.
Di tempat busuk ini. Kita hanya sementara, adikku. Kamu tenang, kamu tidak perlu takut.
Ayo kita keluar dari sini, adikku. Kita selamat, adikku.
Nanda Prabu, Nanda Prabu, syukurlah keponakanku. Akhirnya kamu selamat.
Wah, benar-benar sangat mengkhawatirkan keselamatanmu. Sudahlah, Wah. Yang penting kita
Semua sudah selamat. Syukurlah kalian semua sudah berada di sini. Alhamdulillah, Gusti Ratu.
Syekh Nurjati yang telah membebaskan kami. Jamin. Kalau begitu, kita harus melanjutkan perjalanan. Kita harus
Kembali ke Bukit Cangkuk untuk membantu ayahanda. Ayo. Mohon maaf, hamba mohon izin untuk membebaskan Gusti Ratu Ambedkasi.
Gas terlebih dahulu.
Membantah. Kita tidak punya waktu lagi. Kita harus kembali sekarang juga.
Ya Allah, bagaimana ini?
Gusti Ambedkasi juga pantas untuk diselamatkan.
Apa yang akan terjadi dengan
Jika kami semua meninggalkannya.
Di dalam penjara dengan istana yang dikepung oleh orang-orang Sukamana.
Ini sungguh membingungkan.
Baiklah, untuk sementara waktu.
Gusti Ratu Abad Kasih, biar di istana.
Nah, begitu lebih bijaksana.
Di sinilah perempuan itu disekap.
Perempuan yang tidak bisa berbicara itu.
Tapi ke mana dia?
Di sini tidak ada siapa pun.
Di sinilah terakhir kali aku melihatnya.
Apa kau membohongiku?
Sepertinya ada
Seorang yang menculik ibumu.
Di mana ibunda sekarang?
Siapa yang telah menculik ibunda?
Astagfirullahaladzim.
Tempat apa ini?
Sepertinya mereka tidak melihatku.
Di mana aku sekarang?
Syukurlah Ratu Junti.
Tiba-tiba menghilang lalu ditemukan.
Bunda ada di sini.
Tempat apa ini?
Apa yang terjadi padaku?
Kenapa aku bisa berada di tempat ini?
Kenapa semua ini terjadi kepadaku?
Kenapa wajahku berubah seperti ini?
Aku sangat merindukan keluargaku.
Tapi mereka semua bahkan menganggapku sebagai musuh.
Tolong aku ya Allah.
Wajahmu akan kembali.
Wajahmu akan kembali.
Apa yang kau alami sekarang ini.
tidak akan berlaku lagi
Bukan sesuatu yang kebetulan.
Karena ada tugas yang harus kau emban dengan wajah baru.
Syukurlah Gusti Ratu telah siuman.